Terima kasih Anda kembali bersama kami di Kompas Malam.
Saudara, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka menyayangkan pernyataan Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto.
Yang menyebut Jokowi dan Megawati tidak akan bertemu.
Menurut Gibran, silaturahmi tak bisa dilarang.
Gibran mengaku heran jika keinginan silaturahmi justru dilarang dan berharap bahwa pertemuan tetap terlaksana.
Gibran juga menyebut Prabowo serta tim pemenangan Prabowo Gibran telah membuka jalan.
Untuk bertemu ketua umum partai lain, termasuk bersilaturahmi dengan Megawati.
Silaturahmi untuk tujuan yang baik ya harusnya.

Kalau Pak Prabowo sendiri sudah komunikasi dengan tokoh-tokoh dari PDI Perjuangan. Kalau.
Ya pasti warga kader PDI Perjuangan pasti sangat senang sekali.
Kalau Bu Megawati bisa memberikan izin untuk